Pandemi COVID-19 menyisakan kisah-kisah inspiratif.
Ika Dewi Maharani, seorang perawat yang masih menempuh pendidikan di kota Surabaya.
Membaktikan dirinya menjadi relawan sopir ambulans rumah sakit darurat COVID-19.
Wisma Atlet Jakarta.
Perempuan yang berasal dari Halmahera Barat ini.
Ikhlas pasang badan dan rela berpisah dari keluarga demi melayani kemanusiaan.
Ika Dewi Maharani tak pernah membayangkan dirinya ikut ambil bagian sebagai relawan COVID-19.
Ika bertugas di garda terdepan sebagai sopir ambulans.
Pekerjaan yang tidak pernah ia lakukan sebelumnya.
Perempuan kelahiran 1993 ini sehari hari berprofesi sebagai perawat.
Dan masih menempuh pendidikan di Sekolah Tinggi Ilmu Kesehatan Hang Tua, Surabaya, Jawa Timur.
Keluarganya yang berdomisili di Desa Tugis, Kecamatan Loloda.
Halmahera Barat, Maluku Utara itu.
Awalnya tak mengetahui Ika mendaftarkan diri sebagai relawan.
Lewat Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB.
Ketika hendak berangkat ke Jakarta.
Barulah Ika memberitahu keluarganya.
Saya sendiri untuk meyakinkan keluarga.
Kita kan kalau terjun ke pasien.
Apa pun kondisi pasien, kita harus terima.
Dan untuk penanganan COVID sendiri kan kita sudah dibekalin oleh ilmu.
Yaitu harus memakai APD yang lengkap.
Jadi aku jelaskan ke mama, bilang.
Ma, tenang aja, semuanya ada prosedurnya, semuanya ada SOP-nya.
Kita nggak mungkin terjun ke pasien kalau kita tidak safety, tidak aman.
Nggak mungkin kita terjun ke pasien.
Kita harus safety diri dulu.
Habis itu baru pasiennya safety.
Berbekal keyakinan dan ikhtiar akan pelaksanaan prosedur yang tepat.
Perempuan kelahiran Lamongan, Jawa Timur itu.
Memberanikan diri meski sempat dihinggapi rasa takut.
Ika membagikan pengalamannya saat pertama kali menjemput pasien positif COVID-19.
Waktu saat pertama kali menjemput pasien, aduh.
Kita dalam hati ini.
Partner saya juga laki-laki kan.
Aduh, gimana nih?
Jangankan dia yang laki-laki.
Kita aja yang perempuan juga takut.
Udah, kalau bahasa kita namanya.
Yang penting kita aman.
Jangan sampai ada lubang sedikit pun, resetting atau apa.
Jangan sampai terpapar lah intinya.
Ya. Ah, ini sudah, sudah, sudah.
Berdua ini saling mengingatkan, aku kurang apa, aku kurang apa.
Meluapkan perasaan bahagia.
Manakala jerih payahnya mendapat apresiasi dari pasien yang diantarkannya.
Sampai di Wisma Atlet.
Bilang kita terima kasih dan.
Dari kata-kata pasien sendiri itu.
Terima kasih Yesus.
Kita juga terima kasih.
Sudah diantar di sini.
Tetap semangat ya, Sus.
Dari situ saya.
Pasiennya aja semangat, apalagi kita.
Jadi kita sebagai tenaga medis.
Walaupun lelah seperti apa, jadi kita tetap semangat. 12 jam mengenakan APD, tubuh Ika bersimbah keringat. Ika harus melepas baju hazmat yang ia kenakan sesuai prosedur di mobil dekontaminasi yang berada di Wisma Atlet.
Kegigihan para relawan medis ini.
Disetarakan dengan laskar yang sedang bertempur.
Rela berpisah dari keluarga.
Semua bermuara pada satu tujuan.
Agar pandemi ini.